Jelang pertandingan Indonesia Soccer Championship, Evan Dimas terus giat berlatih untuk meningkatkan stamina.
Evan lebih banyak melakukan adaptasi dengan cuaca karena selama di Spanyol ia lebih banyak bermain di cuaca dingin.
Sepulang dari Spanyol, Evan Dimas kini terus berlatih bersama tim Bayangkara Surabaya United untuk meningkatkan stamina di lapangan Brigif Marinir Sidoarjo.
Evan lebih banyak melakukan adaptasi karena selama 3 bulan ia terbiasa dengan cuaca dingin di Spanyol.
Sementara cuaca di Surabaya sangat panas membuat tenaganya cepat terkuras habis.
Meski harus memulai penyesuaian diri dari awal lagi, namun Evan optimis dapat mengejar ketertinggalan dari teman pemain lainnya.
Ia pun senang bisa kembali berkumpul dengan teman-temannya di Bhayangkara Surabaya United. Ya.
Pertama, saya sangat senang ya bisa bergabung dengan teman-teman lama di sini.
Dan saya berharap kedatangan saya bisa bermanfaat.
Untuk tim ini dan bisa tetap kompak.
Pelatih Bayangkara Surabaya United mengaku, Evan Dimas banyak mengalami kemajuan teknik maupun fisik pasca belajar di klub Espanyol B.
Kita lihat pertandingan selanjutnya kemarin karena baru bertanding.
Itu pun kita paksakan Evan Dimas pasti istirahat satu hari dua hari langsung bertanding.
Sekarang ada masa jeda seminggu, mudah-mudahan lebih bagus.
Kalau harapan saya dan dia punya kemampuan itu pasti lebih bagus.
Meski beberapa waktu kemarin kondisi fisiknya sempat menurun akibat penyesuaian perubahan cuaca.
Pelatih berharap agar ia segera tampil maksimal menghadapi sejumlah laga yang akan datang.